Insight kali ini berada di Danau Sentarum di Kabupaten Kapuas Hulu di Kalimantan Barat.
Masyarakat yang ada di sekitar ini sangat menggantungkan hidup mereka dari apa yang dihasilkan hutan ya.
Salah satunya adalah madu.
Sebelum kita memanen harus ada SOP penting yang diikuti, kalau tidak kita nanti disengat oleh lebahnya.
Sudah berhasil, teman-teman?
Ini kayaknya kita Sudah mendapat hasil. Boleh kita lihat? Iya.
Kita mau rasakan.
Ini masih ada madunya ya.
Ini adalah peternakan sapi perah.
Ini hanya salah satu contoh ya.
Karena ternyata banyak sekali di sini masyarakat yang memiliki sapi, sapi perah.
Ya, saya saat ini sedang berada di hutan Desa Padan ya di Kabupaten Lampung Selatan. Ini merupakan salah satu dari 22 desa di kawasan Gunung Rajabasa.
Dan hutan desa ini merupakan salah satu dari mitra program pemerintah, yaitu program hutan sosial yang dikomando langsung oleh Dirjen PSKL kita, yaitu Dirjen Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Siapa lagi kalau bukan Pak Bambang Suprianto.
Halo. Salam apa? Salam hutan sosial.
Salam lima jari. Salam lima jari.
Dengan adanya hutan desa, satu, mengenai ketenangan tadi, bahwa rakyat dipercaya tenang, kemudian terhadap kegiatan ilegal mereka jagai.
Jadi ada kepastian masa depan ya.
Kita berada di Kabupaten Lampung Barat, luar biasa cantiknya.
Mungkin bisa dikatakan saya belum pernah melihat desa yang begitu asri, begitu cantik, dikelilingi oleh hutan, gunung, dan ada kedengaran suara siamang ya.
Sementara desanya itu sendiri sangat apik, asri, ditata dengan penuh bunga-bunga dan lain sebagainya.